Seluruh kendaraan dari arah Jawa Tengah menuju Ngawi, Jawa Timur.
Dilakukan pemeriksaan oleh petugas.
Mereka yang tidak bisa menunjukkan hasil tes COVID-19.
Maka akan diarahkan untuk menjalani rapid test di tempat.
Tidak sedikit para pengguna jalan yang tidak bersedia dilakukan rapid test.
Dan memilih kembali ke daerah asal.
Pemeriksaan hasil tes COVID-19 dilakukan di Mantingan pintu masuk Jawa Timur.
Dan di exit tol Ngawi.
Namun tes antigen di Ngawi masih belum siap tahap pengadaannya.
Kalau kita masih rapid biasa saja, karena rapid antigen belum siap kita untuk pengadaannya.
Maka rapid biasa tetap kita perketat.
Terutama kepada tempat-tempat wisata juga kita jaga betul lah agar tidak sembarangan.
Dari Surabaya, Gubernur Jawa Timur Khofifah Indar Parawansa.
Mewajibkan seluruh masyarakat yang berkunjung ke sejumlah destinasi wisata.
Hotel maupun penginapan agar menyertakan negatif COVID.
Yang ditunjukkan melalui surat hasil rapid test.
Terkait kegiatan malam pergantian tahun.
Kofifah melarang mengadakan pesta atau kegiatan malam tahun baru.
Kalau itu destinasi wisata dan hotel atau penginapan.
Maksimum kapasitas yang boleh diisi adalah 25%.
Jadi posisinya seperti itu.
Tidak diperkenankan melakukan pesta pergantian tahun.
Kewajiban membawa surat hasil rapid test ini juga diberlakukan bagi warga Jawa Timur dari luar kota.
Yang akan kembali ke Jawa Timur pasca libur Natal dan Tahun Baru.
Tim Liputan CNN Indonesia.